Hari ini jadi puncak perhubungan nasional.
Tahun 2023 Kementerian Perhubungan. Langsung saja kita bergabung.
Dengan koresponden CNN Indonesia Arya Dita Utama.
Selamat sore Dito, seperti apa keseruan acara peringatan Hari Perhubungan Nasional hingga sore ini?
Siapa saja pengisi acara yang akan tampil? Ya, halo, selamat sore Rifana. Dapat kami informasikan bahwa Hubfest 2023 yaitu sebuah acara yang diselenggarakan oleh Kementerian Perhubungan dalam rangka Hari Perhubungan Nasional yang ke-53 berlangsung dengan sangat meriah. Mungkin Anda bisa mendengar secara sayup-sayup di belakang saya saat ini band Gigi, band ternama Gigi sedang menampilkan.
Dengan acara marching band, terus kemudian ada brass band.
Yang dilakukan oleh sejumlah perwakilan dari Sekolah Tinggi Transportasi.
Milik Kementerian Perhubungan dari sejumlah daerah.
Nah, selain itu juga tadi ada sempat kegiatan fun zone.
Jadi di mana anak-anak dan keluarga bisa saling berbaur, bermain bersama dan menikmati hari ini.
Nah, kemudian setelah acara outdoor, kemudian beralih ke acara indoor.
Nah, acara indoor sendiri tidak kalah seru.
Dibuka dengan penampilan musik, tari-tarian.
Dan juga tadi ada drama musikal.
Yaitu bertajuk Gemilang Transportasi Indonesia.
Yang diprakarsai oleh Dharma Wanita Persatuan Kementerian Perhubungan.
Yang di antaranya ceritanya juga dikarang oleh istri dari Menteri Perhubungannya.
Yaitu Endang Budi Karya Sumadi sendiri.
Dan kemudian ada penobatan sejumlah penghargaan.
Di antara penghargaan untuk olahraga dan juga ASN terbaik.
Nah, untuk kategori ASN terbaik mungkin kita akan berbicara sedikit.
Salah satu pemenangnya itu adalah Mbak Estiara.
Sore, Mas.
Mbak Syara ini menang kategori apa?
Kalau boleh tahu nih? Saya menang kategori ASN Muda Berbakat.
Wah, boleh cerita.
Future leader, kok bisa menang ya?
Apa yang Anda lakukan? Bisa jelaskan sedikit nggak?
Oke, jadi saya adalah salah satu kandidat yang paling muda.
Dengan masa kerja yang juga paling muda.
Saya masuk di tahun 2021.
Alhamdulillah selama saya bekerja di Kementerian Perhubungan.
Saya juga aktif di organisasi yang dapat meningkatkan skill kepemimpinan saya.
Dan dari Badan Kebijakan Transportasi memberikan dukungan penuh.
Terhadap kegiatan-kegiatan di road safety.
Salah satunya saya pernah menjadi pembicara di United Nations.
Alhamdulillah kemudian menjadi alumni fellow pada Global Road Safety Leadership Course.
Dan terakhir saya berkesempatan hadir mewakili Badan Kebijakan Transportasi.
Wah, luar biasa ya, banyak sekali.
Banyak penghargaan dan juga pengalaman saya di bidang internasional.
Yang insya Allah dan semoga saya harap memotivasi rekan-rekan ASN muda.
Karena pencapaian ini juga saya mengapresiasi sekali ke
Kementerian Perhubungan Bapak Budi Karya Sumadi dan jajaran.
Yang memberikan kesempatan kategori ASN muda berbakat.
Sehingga harapan saya para ASN, ASN muda atau yang mau jadi ASN.
Juga semangat nih, bisa berkontribusi meskipun masih muda seperti itu.
Nah, ini kan Hari Perhubungan Nasional ya.
sejak di prakarsaya oleh franz seda pada tahun seribu sembilan ratus tujuh puluh tiga
Apa harapan Mbak Estiara sendiri untuk transportasi Indonesia ke depannya?
Harapan saya untuk transportasi Indonesia.
Pastinya berkelanjutan, sustainable, juga.
Dan yang paling penting, inklusif.
Jadi bisa masuk di seluruh dari gender atau dari disability.
Kita bisa mengakomodir seluruh kebutuhan masyarakat.
Tentunya itu yang kami lakukan di Badan Kebijakan Transportasi.
Sebagai badan yang mengeluarkan rumusan rekomendasi kebijakan.
Kami berusaha mendengar aspirasi masyarakat.
Dan juga mengolahnya menjadi sebuah rumusan rekomendasi kebijakan.
Untuk Bapak Menteri Perhubungan.
Keren. Nah, selain dapat piagam ini dapat apa aja nih hadiahnya?
Alhamdulillah. Terima kasih Mbak Isyana untuk waktunya. Terima kasih.
Tadi Rifana, wawancara saya dengan salah satu pemenang kategori ASN muda terbaik.
Dan kita lihat bahwa memang inspirasinya ke depan buat transportasi Indonesia.
Dapat semakin dimajukan.
Dan memang selain juga tadi pemberian penobatan.
Ada penghargaan terhadap sejumlah ASN.
Yang telah berjasa, berbakti, dan berprestasi.
Selain itu juga tadi di dalam kita lihat bahwa ada sejumlah pertunjukan-pertunjukan lain.
Gigi, dan juga tadi bahkan Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi.
Juga ikut turut menyumbangkan lagu bersama band Gigi di atas panggung.